Sejumlah aplikasi serta situs asing populer di Indonesia seperti WhatsApp, Instagram, hingga Google.
Dapat diblokir pemerintah jika tak mendaftar ke negara sebagai penyelenggara sistem elektronik atau PSE.
Menteri Kominfo Johnny G. Plate mengatakan,
Aturan ini wajib dijalankan bagi semua perusahaan teknologi, baik asing maupun lokal.
Menurut Joni, aplikasi yang tidak mendaftar ke negara paling lambat tanggal 20 Juli akan dianggap sebagai aplikasi ilegal.
Tidak mematuhi gimana? Ruginya lebih besar lagi, kedaulatan. Nggak dianggap negara ini. Ngapain saya? Ekonomi bisa kita bangun, tapi orang dia aja nggak nganggap kok aturannya ada kita. Berarti kan dia nganggap ya ini negara ini nggak ada. Itu menyakitkan buat saya dan mungkin.
Untuk seluruh masyarakat Indonesia. Toh ini juga disyaratkan juga pada rokannya juga disyaratkan hal yang sama.
Kecuali kita membedakan.
Kan kita nggak membedakan.
Selain Google dan platform milik Meta,
Beberapa aplikasi besar asing lainnya yang belum terdaftar per hari Senin pagi.
Di antaranya adalah Twitter dan Netflix.
Kepada cnnindonesia.com,
Salah satu perwakilan Google Indonesia mengaku telah mengetahui aturan tersebut.
Dan akan tunduk sesuai dengan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Pihak Meta belum memberikan pernyataan resmi terkait kebijakan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.